Jangan panggil teh, panggil aja Prita.
Itu cuma karena belum biasa aja.
Oh iya, aku boleh berterima kasih nggak?
Buat dompet sama handphone aku yang udah kembali.
Kan kemarin udah bilang terima kasih.
Maksudnya aku mau ngajak makan siang.
Aduh, gimana ya?
Saya harus tetap standby di sini.
Gimana nanti pulang kerja?
Makan siangnya nanti pulang kerja.
Bukan makan siang.
Nggak tahu namanya apa.
bukan makan siang
jadi ini adalah masalah
ya di atas
tapi adalah populasi lebih paham
menurut saya mobil avatar terbuka terbuka terdekat
aku merasa bangga
Barusan dari mana?
Buat makan siang sekarang udah gak ada yang buat dimasak.
Kamu ke pasar deh.
Aku jemput ya.
Iya, tapi cepet.
Aku belum mandi.
Yaudah, aku berangkatnya pakai angkot aja.
Terus nanti pulangnya kamu antar.
Ya udah gitu aja.
Dulu aku punya kerjaan lain.
Tapi penghasilannya nggak sesuai sama capeknya.
Gak sesuai sama kebutuhan aku juga.
Aku harus bantu keluarga.
Kalau aku sebelumnya belum pernah kerja.
Tapi pas waktu itu ngeliat Teteh nyopet.
Aku jadi punya ide.
Mau kerja jadi copet juga.
Aku sekarang malah punya ide mau berhenti.
Aku sempat beberapa kali baca koran sama lihat di TV.
Jadi copet itu pekerjaan yang berbahaya.
Kalau.
Lagi operasi terus ketahuan.
Terus masuk bui.
Terus kenapa sekarang masih nyopet?
Waktu belajar dari bos saeb.
Aku punya perjanjian.
Sama seperti kamu juga.
Harus jadi anak buahnya minimal selama 1 tahun.
Berarti sekarang kita belum bisa berhenti.
Makanya sekarang kita harus operasi.
di luar negara
Selamat pagi, Teh.
Jangan panggil teh, panggil aja Prita.
Itu cuma karena belum biasa aja.
Oh iya, aku boleh berterima kasih nggak?
Buat dompet sama handphone aku yang udah kembali.
Kan kemarin udah bilang terima kasih.
Maksudnya aku mau ngajak makan siang.
Aduh, gimana ya?
Saya harus tetap standby di sini.
Gimana nanti pulang kerja?
Makan siangnya nanti pulang kerja.
Bukan makan siang.
Nggak tahu namanya apa.
Yaudah, terserah Teteh aja.
Ya, terserah Prita aja.
Kalau beritanya diganti kamu kayaknya lebih enak.
Terserah kamu aja.
Nanti sore saya mau pergi sama Prita.
Terus, terus, terus.
Kamu mau pamer cincin baru kamu kan?
Kalau kamu sudah punya rumah baru seperti Kang Gobang.
Kang Gobang punya rumah baru.
Baru mau akan.
Biarin aja lah kalau punya uang mah.
Dia banyak uang.
Ini bukan soal rejeki.
Dia kerja apa di sini?
Sedangkan penghasilannya jauh lebih banyak dari kita.
Terus kamu mau apa?
Saya mau di posisi Kang Gobang.
Pokoknya kalau saya di posisi itu.
Kamu saya jamin lebih sejahtera.
Pembagian di bawah bakal saya bikin lebih adil.
Kamu kayak nggak tahu aja.
Harus ada DP dulu.
Akang jangan nganggep Nining gak tahu.
DP kecil juga bisa.
Kalau DP nya kecil, angsurannya gede.
Nanti malah nggak kebayar angsurannya.
Kalau gitu berarti DP-nya harus gede.
Kredit juga ada syarat-syaratnya.
Yang paling susah.
Akang harus punya slip gaji atau surat keterangan kerja.
Akang kerja di terminal.
Jangankan tiap bulan.
Tiap hari juga ada uang.
Harus ada surat-surat.
Yaudah, beli cash aja.
Kok nanya ke Nining?
Kan yang kerja Akang.
Kan Akang udah jelasin prosesnya nggak.

Tosan rela. Maaf.
Kamu tahu?
ini tadi pengaram
Gak.
gacanya nyari cahaya lanjut
Mau belanja apa?
Saya cuma bantu jawab aja.
Soalnya si Teteh gak bakalan mau jawab.
Dia gangguin aku.
Bayam 5 ikat jadi berapa?
Kalau lima 10.000.
Gak usah, Kang.
Masih ada yang mau kamu beli?
Mau duluan aja.
Semua yang harus kamu beli udah ada semua.
Yang hilang kan termasuk uang dari Teh Kirani.
Uangnya 100.000.
Harusnya masih ada kembaliannya.
Pakai uang aku dulu aja.
Terus nanti aku gantinya gimana?
Gak perlu kamu ganti.